Nah, mungkin tidak ada hubungannya satu dengan yang lain.
Kayak feeling gue sih bakal di cancel tetep sih, Bu.
Diharapkan bahwasanya produk Anda bisa terjual cukup signifikan.
Dikurangi 32 game dengan hanya 50 game aja.